Wakil Presiden Jusuf Kalla menggelar open house di kediamannya di Makassar, Sulawesi Selatan.
Pengamanan dan pemeriksaan tamu pada open house tahun ini terbilang ketat.
Ribuan warga sudah antre sejak pagi hari di depan kediaman Jusuf Kalla di Jalan Haji Bau, Makassar.
Mereka menanti kesempatan untuk bersalaman dengan wakil presiden.
Banyaknya warga yang berdesakan membuat petugas berkali-kali memisahkan anak-anak kecil dari kerumunan.
Pengamanan dan pengaturan open house kali ini ketat dibandingkan tahun-tahun sebelumnya.
Sebelum bersalaman dengan wakil presiden, semua warga diperiksa.
Yusuf Kala yang ditemani sejumlah pejabat daerah dan wakil dari Polda Sulawesi Selatan dan TNI.
Menyalami warga satu persatu.
Usai bersalaman, warga menerima bingkisan.